Atau jangan-jangan adalah kelalaian dalam menerapkan kewajiban sistem keamanan.
Jeremy cocok mungkin di situ ya.
Nah, terus akhirnya nyadar di gereja,
Nah, pemerintah sudah bagus mengeluarkan perpres itu, tapi tidak dilakukan.
Nah, akhirnya kemarin-kemarin ini gue kontak lagi nih.